Menjelang pukul 2 siang, Arkana Nayaka Hasani langsung mempersiapkan buku-buku pelajaran untuk kebutuhan sekolahnya.
Bocah yang berusia hampir 10 tahun ini sekolah di siang hari setelah selesai berlatih bulu tangkis selama 2 jam di salah satu klub badminton.
Tak seperti anak pada umumnya, bocah yang biasa disapa Arkan ini hanya perlu turun ke ruang tamu rumahnya untuk sekolah.
Ya, sudah 2 tahun ini Arkan mengikuti pendidikan secara homeschooling.
Di hari-hari tertentu, guru dari HSPG Tebet akan membimbing Arkan saat belajar di rumah selama 2 jam.
Sempat belajar di sekolah dasar umum, namun Arkan yang bercita-cita menjadi pebulu tangkis profesional ini mengaku lebih senang belajar secara homeschooling.
Aja. Jadi kamu lebih suka homeschooling? Kenapa?
Melihat minat Arkan yang begitu besar pada bulu tangkis, membuat orang tuanya mendukung keinginan Arkan untuk fokus mengejar cita-citanya.
Cuman mendukung anak dan terlihat anaknya juga mau kan, Pak?
Anaknya memang keinginannya jauh lebih besar di non akademik.
Dibanding akademik ya, kita sebagai orang tua hanya bisa mendukung dan mendukung, udah itu aja.
Pengamat pendidikan Indra Charismiadji menyebut salah satu keunggulan homeschooling dibanding belajar di sekolah adalah dapat membentuk karakter anak untuk memiliki rasa tanggung jawab terhadap pendidikannya.
Pandemi telah mengajarkan kepada kita bahwa belajar tidak harus selamanya dibimbing, namun dapat dilakukan secara mandiri.

Bisa membantu anak-anak kita menyiapkan diri mereka menghadapi tantangan masa depan. Homeschooling memang cocok untuk anak yang memiliki bakat yang perlu dikembangkan di luar sekolah. Waktu belajar yang lebih fleksibel memberi kesempatan anak untuk lebih
Mengasah bakat dan minat non-akademis. Bahkan, tak menutup kemungkinan murid-murid homeschooling bisa diterima di perguruan tinggi negeri dan luar negeri melalui jalur beasiswa. Arya Dita Utama, Yudhistira Satria, Jakarta.